Duduk dulu, duduk dulu.
Ibu kenapa sih bisa kayak gini?
Tadi itu kecipratan air.
Gara-gara ada mobil kenceng lewat.
Terus ibu kaget, ibu kepleset deh.
Ibu gak apa-apa kok, El.
Kayak gitu lukanya.
El, beneran deh, Ibu gak apa-apa.
Kamu tuh lebay banget sih.
Datang-datang pincang kayak gitu gimana sih, Bu?
Lo baik-baik aja kan?
Tanpa dibayar juga.
Tapi kenapa dia mau ngelakuin hal ini ya?
Kalau itu lo tanya aja sama Mike sendiri ya, Shell.
Kenapa dia bisa mau.
Penilaian gue sih.
Kayaknya dia orangnya baik deh.
Makasih ya, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Mbak, ini terima kasih ya udah mau bantuin.
Makasih ya untuk udah mau dibantuin.
Jadi ini rencana busuk lo ya?
Lo gak perlu jelasin apa-apa lagi sama gue.
Ini emang kelihatannya buruk, tapi sebenarnya nggak kayak gitu kejadiannya.
Gue lihat dengan mata kepala gue sendiri dan gue juga denger, Mike.
Lo nyari muka kan sama Madam Pretty?
Terus kayak gimana?
Makanya aku mau jelasin dulu. Jadi sebenarnya.
Apa? Nggak usah.
Lu denger ya?
Lama atau enggaknya kita kenal sama orang itu, nggak menjamin mereka tuh baik apa enggak.
Jangan, Pak. Pak, Pak, Pak.
Jalan, Pak. Jalan dulu, Pak. Jalan, Pak.
pak jangan jalan dulu
Jangan jalan dulu dong, Neng.
Gue udah nuduh Mike sejahat itu sama gue.
Ternyata yang Mike lakuin justru sebaliknya.
Dia lakuin itu semua supaya gue gak harus bayar ganti rugi ke Madam Pretty.
Gue berutang maaf sama Mike.
Entah kenapa gue jadi ingat sama botol kecap sekarang.
Kalau ada botol kecap.
Gue pasti bisa lebih tenang ngadepin semua ini.
Gue tau lo lagi sedih kan.
Gue sambil jalan, bawa motor, enggak.
Udah, sini aja.
Ini juga lagi adem.
Pakai bahu gue.
Gue gak butuh.
Udah gak apa-apa, keluarin aja.
Yang penting lu bisa ngeluarin semua yang lagi lu rasain.
Nih, pakai aja bahu gua, nggak apa-apa banget.
Ternyata selama ini gue salah.
Tapi ternyata gue butuh kehadiran lo buat nguatin gue, botol kecap.
Semoga besok Bu Melda mau bertemu dengan aku dan menyelesaikan masalah ini.
ibu gak apa apa bu
ya bentar pak
Enggak apa, enggak apa-apa.
Oh.
Bentar, Pak. Maaf, Bu.
saya pikir awak sama dengan ibu

apakah husband bisa dibuka

Gimana, udah berhasil ngerjain Mama Michelle?
Gimana cerita dong, Mi? Aku dari tadi udah nungguin loh.
Sabar dong, baby. Mami tuh baru pulang.
Kamu tuh udah nyerocos aja.
Jadi gini sayang, kebetulan tadi ibunya Michelle datang ke kantor Mami.
Pengen ketemu sama Mami.
Papi marahin Mama Michelle di depan umum.
Mami tuh gak mau terburu-buru, sayang.
Mami tuh mau membalas dia dengan bermain cantik.
Pelan tapi pasti.
Khusus hari ini, Mami mau mengajarkan ibunya Michelle betapa sakitnya.
Kehilangan waktu yang berharga.
Jadi Mami bikin mamanya Michelle nunggu Mami seharian di
Padahal Mami udah pulang duluan.
Mami, Mami kok bisa sih Mi kepikiran ide kayak gitu?
Ini pasti nih mamanya Michelle tuh pasti lagi galau banget.
Kita harus cari ide lain untuk menyusahkan ibu dan anak itu.
Kita harus buat mereka menyesal karena telah menginjak kehormatan keluarga kita.
Mami, Arin seneng banget deh punya mami pengertian banget kayak mami.

Because you're my sweetheart and my happiness.
Karena Mami tidak akan membiarkan siapa pun menyakiti kamu atau make you unhappy.
Eh, kenapa kaki? Duduk dulu, duduk dulu.
Ibu kenapa sih bisa kayak gini?
Tadi itu kecipratan air gara-gara ada mobil kenceng lewat.
Terus ibu kaget, ibu kepleset deh.
El, udah El, ibu gak apa-apa kok El.
Gak apa-apa gimana sih? Kayak gitu lukanya.
El, beneran deh, Ibu gak apa-apa, paling cuma lecet-lecet.
Kamu tuh lebay banget sih.
Lebay gimana sih ibu, emang salah kalau El khawatir?
Datang-datang pincang kayak gitu gimana sih, Bu?
Apa tuh, cuma lecet doang.
Enggak.